Lembaga survei Median merilis survei mengenai elektabilitas Jokowi Maruf yang masih berada di angka 47,7%.
Ini menurut Erick Thohir sebagai Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf adalah hal yang awal karena masa kampanye masih 5 bulan.
Hasil survei ini dirilis lembaga survei Median.
Hasilnya pasangan Jokowi Maruf meraih presentase 47,7%, kemudian Prabowo Sandi 35,5%.
Survei dilakukan pada 4 hingga 16 November 2018 kepada 1.200 responden yang memiliki hak pilih.
Survei dilakukan menggunakan metode pengambilan sampel secara acak dan proporsional atas populasi provinsi dan gender.
Margin of error survei sekitar 2,9%, kemudian tingkat kepercayaan 95%.